Inilah detik-detik saat sebuah ambulans menyalip iring-iringan rombongan Presiden Joko Widodo.
Yang tengah melintas di Jalan DI Panjaitan, Samarinda, Kalimantan Timur.
Saat ambulans melintas, kendaraan rombongan presiden tampak bergeser ke sisi kanan jalan.
Untuk memberi akses jalan di sisi kiri bagi ambulans.
Video ini pun viral di media sosial dan mendapat pujian dari para warganet.
Dan inilah Ahmad Faisal, sang pengemudi ambulans.
Pria 33 tahun ini tak bisa menyembunyikan rasa bangganya.
Karena aksinya mendahului iring-iringan Presiden RI berbuah viral.
Setiap hari Ahmad melayani antar jemput pasien di rumah karantina Tanah Merah.
Ke RSU Abdul Wahab Syahrani, Samarinda.
Sebelum melewati rombongan presiden,
Ahmad mengaku telah melewati sejumlah kendaraan yang antre di depannya.
Namun ia tak menyangka akan ada iring-iringan kendaraan bertuliskan RI 1 berada di depannya.
Ketika itu, ia pun sempat mencoba memperlambat laju ambulansnya.
Nah, ternyata pas di depan rombongan presiden.
Sempat kaget saya, sempat ngerem, terus begitu ngerem.
Akhirnya ada keluar tangan polisi.
Disuruhnya untuk nyelip.
Terus saya sempat teriak ke Pak Presiden bahwa.
Baru dia melambaikan tangan.
Setelah melambaikan tangan sudah selesai habis itu.
Sementara itu, Kepala Puskesmas Pembantu dan Rumah Sakit Karantina Tanah Merah.
Mengucapkan terima kasih dan bersyukur.
Petugas pengawal presiden memberikan izin ambulans untuk melintas.
Hal ini dinilainya menjadi salah satu bentuk dukungan kepada tim medis.
Saya sangat berterima kasih.
Sebagai kepala puskesmas, ini juga sebagai dukungan kepada kami.
Peristiwa iring-iringan RI 1 memberi jalan pada ambulans itu terjadi pada Selasa 25 Agustus lalu.
Ketika itu, Presiden Joko Widodo diagendakan meninjau pemberian vaksin kepada para pelajar di SMPN 22 Samarinda.
Suryatman, Samarinda, Kalimantan Timur.